Puluhan pegawai negeri sipil PNS Kabupaten Bangka Selatan Provinsi Bangka Belitung.
Digerebek saat tengah berkaraoke pada jam kerja.
Selain mendapat sanksi fisik, puluhan PNS ini juga terkena sanksi secara administrasi.
Inilah puluhan pegawai negeri sipil Kabupaten Bangka Selatan yang digerebek.
Wakil Bupati saat tengah asik karaoke saat jam kerja berlangsung.
Mereka pun langsung mendapatkan hukuman fisik berupa push up dan squat jump.
Penggerebekan puluhan PNS ini berawal dari laporan masyarakat.
Saya harus bertindak tegas karena kami sekarang sedang fokus membangun Bangka Selatan, mereka malah nyanyi-nyanyi saat jam istiqomahnya udah selesai. Kalau mungkin makan telat, telat istirahatnya saya maklum lah, tapi kalau sudah joget-joget dan nyanyi-nyanyi di room karaoke, saya pikir tidak ada lagi toleransi dari Pemkab Bangka Selatan. Dan lagi pakai berpakaian dinas, Pak ya? Pakaian dinas itu yang paling penting, catat. Apa sanksinya, Pak, mungkin ke depannya? Ya, sanksinya administrasi, fisik sudah saya hukum mereka tadi, saya push up, saya squat jump, soal administrasi saya serahkan saja ke BKD. Selain mendapat sanksi fisik, puluhan PNS Kabupaten Bangka Selatan ini juga terkena sanksi administrasi.
Dan jika kedapatan mengulangi perbuatan mereka akan mendapatkan sanksi lebih berat.
Berupaya penurunan jabatan hingga pemecatan.
PNS ya, jam kerja justru nyanyi-nyanyi, karaoke, joget-joget begitu. Jadi kena hukum push up kan, capek jadinya, malah nggak jadi menikmati hari-hari. Kan abdi negara ya, jam kerjanya 37,5 jam per 5 hari. Nah, kita aja langsung ya harus tap in, tap out, fingerprint, apalagi untuk abdi negara ya, pegawai negeri sipil. Melayani masyarakat.